Terima kasih Anda masih bersama kami dan kita akan lanjutkan dialog Editorial View.
Kali ini dengan bahasan masih mengawal kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Yang terbaru adalah soal dua putusan sidang etik kepada Kompol Cuk Putranto dan juga Kompol Baiquni Wibowo.
Yang diberhentikan dengan tidak hormat, serta soal tersangka Putri Candrawathi yang hingga kini tidak ditahan.
Meski dengan sangkaan pasal pembunuhan berencana.
Dan masih bersama kita Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Mas Revolusi Riza.
Mas Revo, ada beberapa poin yang kemudian menjadi perhatian publik begitu ya dari kasus penuntasan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Saya akan coba pertama masuk di soal tidak ditahannya PC, Mas.
Meski kemudian Polri menyebutkan tiga alasan utama, kemanusiaan, kesehatan, dan juga memiliki balita begitu.
Tapi rasanya publik mengkomparasi dengan sejumlah kasus-kasus yang mentersangkakan ibu.
Yang juga memiliki balita.
Bagaimana posisi media, Mas, melihat kontradiksi ini?
Iya, kalau kita melihat posisi Ibu Pece ini kan sedikit complicated ya, Bram.
Karena berdasarkan temuan baru yang kemarin disampaikan oleh Komnas Perempuan.
Komnas Perempuan kan juga menyampaikan dan Komnas HAM juga menyampaikan bahwa.
Ada dugaan terjadinya pelecehan seksual terhadap.
Artinya dalam konteks ini kalau memang itu benar terjadi.
Maka posisi di ini kan kalau saat ini ya tersangka sekaligus korban.
Ini yang membuat posisi Bu Pece ini sedikit lebih complicated.
Kita sempat membaca salinan BAP.
Tersangka Verdi Sambo.
Di pemberitaan cnnindonesia.com itu sudah disebutkan bahwa dalam BAP Verdi Sambo yang sempat kita lihat itu.
Ferdy Sambo menyampaikan bahwa istrinya mengalami pelecehan seksual.
Ini yang tentunya kemudian satu sisi di BAP menyebutkan seperti itu.
Di sisi di hal lain, Komnas Ham dan Komnas Perempuan juga menyampaikan hal yang sama.
Kalau memang ini benar terjadi, artinya itu tadi.
Pc ini kan korban sekaligus tersangka.
Nah, masalahnya kemudian siapa yang bisa dikonfirmasi bahwa dugaan pelecehan seksual ini.
Dilakukan oleh Brigadir Joshua.
Kalau dalam bap yang dituduhkan.

Sementara kan kita tahu Brigadir Yosua-nya sudah almarhum.
Jadi artinya konfirmasinya kepada siapa.
Nah, ini yang sekarang seharusnya menjadi mungkin polisi juga sedang memfokuskan pada buktian hal seperti itu.
Di satu sisi untuk kasus-kasus pelecehan seksual kan kita juga harus memberikan apa ya, pelecehan seksual ini.
Penanganannya tidak bisa tidak.
Sama dengan kasus-kasus yang lain.
Ada istilah perspektif korban yang harus dikedepankan dalam setiap kasus kekerasan seksual.
Seksual. Ketika ada perspektif korban, maka kita juga harus melakukan hal pertama yang penyidik harus taati adalah.
Yang mempercayai apa yang disampaikan oleh korban dalam hal ini.
Ibu Pece. Sampai kemudian terbukti secara klinis apakah memang psikologi klinis, secara klinis memang terjadi kekerasan seksual tersebut atau tidak.
Nah, dalam penyelidikan atau dalam pemeriksaan psikologi klinis ini kan pasti juga butuh waktu.
Ini yang kemarin akhirnya memang kan kita melihat ada banyak pertanyaan.
Sebelum beberapa hari kemarin ini ketika Komnas dan Komnas Perempuan melakukan konferensi pers di sore hari.
Ketika rekonstruksi kan, kenapa misalnya Bu Pece tidak mengenakan rompi orange misalnya.
Kemudian tidak ditahan.
Pelan-pelan memang kemudian ada banyak clue yang kemudian muncul.
Komnas Perempuan menyampaikan bahwa mereka masih
Informasinya yang dipegang sampai saat ini masih bahwa PC ini menjadi korban kekerasan seksual.
Ini yang tentunya kita semua dalam posisi seharusnya kita menghormati semua proses hukum yang berlaku.
Termasuk juga memberikan ruang kepada penyidik, baik itu dari Polri maupun dari Komnas Perempuan maupun Komnas HAM yang ikut mengawal kasus ini.
Sampai kemudian nanti di pengadilan.
Dan pengadilan kemudian membuktikan gitu.
Apakah betul misalnya terjadi pelecehan seksual seperti yang disampaikan oleh Sambo di BAP-nya.
Kemudian yang didengar oleh Komnas Perempuan dan Komnas HAM dari BPJ itu sendiri.
Posisi yang sekarang yang harus kita pegang adalah kita harus sama sama menghormati semua proses hukum yang terjadi.
Dan kita tidak perlu mendesakkan.
Ini ditahan, ini tidak gitu ya.
Kita sih pertama memang semua orang itu memiliki posisi kedudukan yang sama di mata hukum.
Tapi di sisi lain juga ada proses hukum yang sekarang sedang berlangsung dan kita semua harus mentaati itu.
Atau menghormati setidak-tidaknya proses hukum yang berlaku.
Artinya kemudian apakah tidak ditahannya PC atau kemudian tentu ini menjadi diskresi dari penyidik seperti yang dikatakan oleh Irwasum Polri begitu.
Mas Revo, apakah kemudian ini bisa menjadi momentum publik juga jika terjadi kasus serupa yang melibatkan misalkan tersangka seorang ibu yang memiliki balita?
Untuk kita sebagai publik dan media mengingatkan polisi untuk kemudian ini bisa menjadi salah satu hal pertimbangan untuk penangguhan penahanan.
Seperti apa, Mas?
Ya itu tadi.
Saya sebenarnya begini, Bram.
Kalau semua orang itu berkedudukan sama di mata hukum ya.
Dan kemudian diperlakukan sama di depan hukum.
Kalau memang alasannya adalah.
Apakah benar Ibu Pece ini tidak ditahan karena memiliki anak balita misalnya seperti itu kan, ada anak-anaknya.
Kalau alasan itu yang dikemukakan, selama ini kan alasan itu yang dikemukakan.
Kita sih berharap sebenarnya polisi transparan saja apa sebenarnya yang terjadi.
Karena kalau misalkan yang disampaikan adalah karena memiliki anak.
Toh faktanya banyak sekali orang yang tetap ditahan walaupun dia punya anak.
Dan kalau misalkan kita melihat beberapa lembaga pemasyarakatan juga banyak sekali ibu-ibu yang mengasuh anaknya di lembaga pemasyarakatan.
Jadi artinya kalau memang berkedudukan sama di mata hukum, seharusnya ini yang diterapkan kan ya udah sama.
Tapi apakah ada hal lain?
Nah ini yang sebenarnya kita sih berharapnya semua secara transparan saja.
Termasuk juga motif.
Sebagainya itu dibuka.
Kalau kita sampai menunggu pengadilan bisa aja kalau memang polisi atau penyidik meminta kita sabar ya.
Sabar kami menunggu di pengadilan akan dibuka semuanya.
Tapi saya pikir pasti ada hal lain lah.
Ini yang sedang kita sebaiknya polisi menyampaikan saja.
Sebenarnya kenapa kok misalnya tidak ditahan.
Apakah ada fakta fakta lain?
Baik, kita kawal sembari menunggu begitu ya, Mas.
Bagaimana kemudian penyidikan.
Dan harapannya tentu tidak menjadi PR.
Apalagi sebentar lagi akan dilimpahkan ke kejaksaan.
Mas, terakhir ini terkait dengan poin kemudian ada beberapa perwira yang kemudian sudah dijatuhi sidang etik begitu PDTH.
Bagaimana kita media juga bisa mengawal terkait dengan tiga perwira lain yang masih akan direncanakan mengikuti sidang etik pada minggu depan, Mas?
Lagi-lagi kan kalau kita pada prinsip.
Media ini kita semua ya menghormati proses hukum yang sedang berlaku.
Semua yang disidangkan pada kasus etik ini tentu polisi atau tim yang dibentuk oleh kepolisian untuk menangani kasus ini memiliki integritas yang cukup. Ya.
Sehingga kalau misalkan memang ada yang dihadapkan pada sidang etik.
Dan kemudian ketetapan-ketetapan yang diputuskan, ya kita tentu harus menghormatinya.
Walaupun memang tentu tiap orang itu tentu memiliki mekanisme mekanisme banding.
Jadi proses hukum jalani saja.
Nah, sekarang kan yang kita ada dua hal.
Mereka yang terlibat pidana dan mereka yang terlibat etik.
Apakah dari sekian puluh atau 80 sekian orang yang saat ini.
Disidik gitu ya oleh tim khusus ini.
Apakah semuanya akan masuk sidang etik?
Kalau memang diputuskan oleh masuk ke dalam sidang etik ya.
Tentunya kita semua harus menghormati.
Termasuk juga mereka yang dihadapkan pada sidang etik ini sendiri gitu kan.
Seperti yang kita sampaikan di editorial view sebelumnya.
Ini semua memang harus menjadi momentum bagi polisi untuk melakukan pembenahan.
Dan sidang
Etik inilah salah satu cara untuk melakukan pembenahan pembenahan itu.
Mereka yang dianggap etiknya tidak lagi sesuai dengan garis Polri.
Ya maka harus turun di stasiun terdekat kan gitu kan.
Tidak bisa lanjut sebagai anggota polisi.
Dan kalau memang itu yang sudah diputuskan ya maka semuanya harus menghormati.
Baik, ini menjadi momentum bersih-bersih begitu ya bagi institusi Polri.
Dan kemudian dua poin menarik yang kemudian Mas Revo sebutkan adalah bagaimana.
Kemudian kita sebagai media tentu.
Harus menghormati proses hukum dan juga menempatkan setiap warga negara.
Menjadi posisi yang sejajar di mata hukum.
Kita akan lihat seperti apa kemudian dan terus mengawal bagaimana penuntasan.
Kasus pembunuhan Brigadir Yosua baik secara hukum maupun etik di internal polisi.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Revolusi Riza.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Salam sehat selalu, Mas Revo.
Salam sehat. Terima kasih banyak.